Dia yang danain 5M itu.
Papa marah deh langsung.
Ya ampun, Ma. 5M itu besar banget, Ma.
Lagian mama tuh kenapa sih minta bantuan sama Adriana?
Boy, pada saat itu mama emang gak tahu apa-apa.
Tiba-tiba Adriana tuh udah nolongin mama.
Ya gimana ya, jujur aja deh.
Emang pada saat itu di perusahaan.
Akang Abah pasti habis berantem ya?
Iya teh, saya habis berantem sama Kobar yang menyekap Neng.
Akang Abah kenapa nggak terus terang?
Kenapa kemarin bilangnya kalau si Neng itu sama temennya Akang Abah?
Memang si Kobar teh teman saya, Teteh.
Teman saya kecil dulu, muda saya.
Tapi teman berantem, Teteh.
Si Kemot tidak salah ngomong.
Ya, saya mah tidak menganggap siapa pun musuh teh.
Saya tidak punya musuh.
Tapi kalau si Kobar menganggap saya musuh, sok.
Saya mah tidak apa-apa, Teh.
Saya mah terus aja menganggap dia teman.
Ya, teman berantem.
Masa teman mesra boleh, teman berantem tidak boleh, tidak adil.
Saya khawatir sama si.
Tuh, Abah aja sekarang babak belur kayak gitu.
Temen yang berantem.
Apalagi kalau yang temennya itu gimana?
Dijampe heula ieu.
Ibu yang tenang ya, Bu.
Jangan terlalu khawatir.
Mendingan kita doain aja supaya si Neng tuh selamat.
Leres pisan, Teteh.
Menurut saya, apa yang dikatakan Neng Nadia itu betul sekali.
Neng Raya insya Allah selamat.
Karena di situ ada Ahamoni, terus ada Aaboy, terus sama teman-teman klub anak jalanan.
Jadi tenang saja teteh ya.
Udah lah ini dipikir-pikir ya daripada ribut nih.
Nih, belum beres ini.
Harus dibenerin lagi nih tulangnya.
Terus diomean, diomean.
Deui geus ah.
Punten ya di kantor heula.
Mau bertemu sama teman-teman, brother-brother di depan ya.
Kamu teh kan jago gelut ya.
Tapi sama si Kelek bisa kalah.
Memang si Kelek tuh jago pisan gelutna.
Pertama dia nyerang saya dari belakang.
Dan udah gitu teman-temannya juga selalu nyenterin saya dengan sinar laser.
Bener-bener licik si Alek teh.
Budak pisan eh.
Menurut saya kalau ketemu saya si Ale, tah.
Suatu hari nanti saya akan kasih pelajaran sama anak itu.
Emosi setiap orang itu wajar sebagai manusia ya.
Tapi punten pisan.
Kamu jangan dendam ya.
Gak bagus punya dendam teh.
Benar, Wa Dadang, can.
Tapi sekali-kali mah tidak apa-apa.
Saya mah ya ingin meringkus itu semua anak Black Cobra ditewakan hiji-hiji.
Dikumpulkan, dibotakan ya.
Diasupkeun ke pesantren.
Kita ngaji tadi Cipasung di Tasik.
Tapi satu hal yang kita harus ingat ya.
Kita bukan membalas dendam atau menghajar mereka.
Tapi kita mengajarkan mereka untuk kembali ke jalan yang benar.
Bener pisan. Bener, Bang.
Kenapa Nyonya sama Agan berantem juga serius gitu nya? Ah.
Sri juga gak tahu, Bira.
Atau jangan-jangan nyonya selingkuh kali Bira.
Makanya juragannya marah.
Udah bener baik.
Ari ngomong teh sembarangan.
Saya teh tinggal di sini sudah lama.
Mereka mah tidak pernah bertengkar.
Mereka mah saling setia.
Ntar berantem, ntar juga baik lagi.
Iya, kamu mah ari ngomong teh ngelantur aja.
Nggak boleh.
Ya namanya juga tebak-tebakan, Bira.
Siapa tahu betul, siapa tahu.
Alhamdulillah si Aden.
Den Boy ganteng.
Kok dari tadi mukanya tegang gitu, Bi?
Puguh oge Aden.
Iya, kita teh lagi pada tegang.
Itu si mama sama papa berantem lagi.
Bukannya Bibi udah biasa ya ngeliat papa sama mama berantem.
Ini mah berantemnya kayaknya serius, Dan.
Bukannya mama sama papa seneng seneng aja.
Aja ya? Nah, puguh oge.
Maksud bibi teh kenapa tidak seperti itu?
Tapi dah tadi mah waktu sebelum berangkat.
Bibi lihat mereka temennya happy happy pisan.
Eh, begitu pulang.
Langsung pada berantem ribut.
Kan gak enak liatnya, Aden.
Soalnya mereka diem dieman.
Kan jadi sepi.
Terus tegang lagi Den Boy.
Yaudah kalau gitu boy ke atas dulu ya.
Kok papa sendiri?
Lagi ribut ya sama mama ya?
Kalau gitu Boy mau nyapa mama dulu ya.
Asik nih.
Pulang.
Kenapa sih?

pengen bekerja sama loi aku deh
Galak.
Lah.
nah bangwanu lagi deh
Ma.

Iya sih boy, mama berantem sama papa.
Boy, Papa di mana? Tuh, lagi nyantai di situ mah. Cuman tadi sih Boy ngeliat mukanya.
Papa tuh lagi galau juga. Makanya Boy nanya sama mama.
Apa benar mama berantem sama papa?
Habis mana ya? Mama tuh kan ceritanya mama bete nih.
Pergilah kita berdua ke mall. Tapi nggak sengaja kita itu ketemu sama.
Bis drama Adriana. Bete banget kan? Itu semuanya salah dia tahu.
Ya salah Adriana dong. Kamu tahu gak Miss Drama itu?
Aduh, dia tuh pakai ngungkit segala di depannya papa kamu tuh, Boy, dia ngungkit mama.
Itu pernah berutang budi. Oh tante, saya itu pernah nolongin tante waktu tante susah.
Tante masih ingat gak ya? Oh bagus ya, tante seneng seneng bisa shopping.
Kayaknya mama bener-bener utang budi, bete dong mama digituin. Terus papa kamu langsung marah, gak terima.
Marah papa langsung, mama kejar-kejar papa tuh sampai di sini tuh.
Tau gak, dia ngomong tuh jelas banget, kayak sengaja banget.
Tante ingat ya uang 5M itu. Ya kan emang sih, emang Adriana yang nolongin mama. Dia yang danain 5M itu.
Papa marah deh langsung.
Itu besar banget, Ma.
Lagian mama tuh kenapa sih minta bantuan sama Adriana?
Ya gimana ya, jujur aja deh. Emang pada saat itu di perusahaan mama juga gak punya dana sebesar itu.
Dan perusahaan terancam bangkrut. Ya mama gak berpikiran panjang lagi. Terus mama terima aja.
Mama tuh udah niat, udah batin kok. Mama mau bayarin uang 5M itu.
Ya walaupun Adriana bilang udah gak usah bayar, tetap aja kan itu namanya utang budi.
Adriana pasti sengaja pakai uang papinya Reva. Biar mama tuh berutang budi sama dia.
Adriana emang licik ya.
Walaupun Miss Drama bilang, "Oh, nggak apa-apa Tante, itu bukan utang budi kok." Ya namanya utang ya tetap aja utang budi. Nggak mau apalagi sama Miss Drama.
Cuma duit sebesar itu mama dapat dari mana?
Iya ya Boy, Mama juga bingung tahu.
Tapi gak apa-apa, Mama yakin. Karena Mama niatnya kan baik, nak. Insya Allah Allah akan membukakan rezeki buat Mama.
Mama janji mama akan kerja lebih keras lagi, ya kan?
Yaudah, kalau gitu mendingan mama minta maaf sama.